Apa nama tadi? Angel.
Siapa itu di sebelah ta?
Beginilah evakuasi seorang gadis yang terjebak reruntuhan bangunan.
Di Jalan Karel Satsutubun 3 saat gempa mengguncang Mamuju Jumat dini hari.
Dengan peralatan dan penerangan seadanya.
Petugas berupaya mencari cara untuk mengeluarkan gadis bernama Angel tersebut.
Oh iya, sabar. Masih mau minum, Dek?
Ia bahkan sempat menjawab pertanyaan salah seorang petugas.
Bahwa ada seseorang di sebelahnya.
Masih bernapas ji?
Masih ada suaranya.
Rumah-rumah rusak berat dan ribuan keluarga mengungsi ke tempat aman.
Diperkirakan puluhan orang terjebak di reruntuhan bangunan.
Basarnas Mamuju sudah menurunkan 4 regu.
Yang dibagi ke beberapa titik di Kota Mamuju.
Jadi sampai saat ini kami masih.
Pusat gempa sendiri berada di darat.
Km timur laut Majene di kedalaman 10 meter.
Menurut BMKG pada Jumat pagi,
Jika gempa susulan yang kuat terjadi dan berpusat di pantai,
Maka tsunami bisa terjadi karena goyangan gempa di pantai.
Dapat memicu terjadinya longsor bawah laut.
Yang bisa mengakibatkan tsunami.
BMKG meminta pemerintah pusat dan daerah.
Untuk menyiapkan jalur dan tempat.

Karena status di lokasi masih waspada.
Masyarakat juga diimbau untuk menjauhi pantai.
Jika terjadi gempa susulan.
Dan untuk langsung mengungsi jika merasa ada guncangan gempa.
Sehingga masih atau dapat pula berpotensi terjadi tsunami.
Apabila ada gempa susulan berikutnya.
Dengan pusat gempa masih
Di pantai atau bahkan di pinggir laut.
Tidak perlu menunggu peringatan dini tsunami.
Karena kejadian tsunami-nya bisa sangat cepat.
Data terakhir menyebutkan korban meninggal dunia.
Di Kabupaten Majene dan Mamuju.
Hingga Jumat sore berjumlah 35 orang.
Ratusan orang luka-luka dan 15.000 orang mengungsi.
Di 10 titik pengungsian.
Tim Liputan CNN Indonesia.